Kementerian Agama secara resmi telah meluncurkan program Kartu Nikah.
Program Kartu Nikah ini diluncurkan pada 8 November kemarin.
Bila sebelumnya bukti administrasi pernikahan berbentuk buku,
Yang biasa disebut buku nikah.
Kini pemerintah akan menerbitkan sejenis kartu bagi pasangan yang menikah.
Rencananya kartu nikah ini akan mulai diterbitkan pada akhir November ini.
Seusai peresmian program beasiswa untuk santri bersama Menteri Keuangan.
Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin menyatakan,
Bahwa kartu nikah ini tidak ditujukan untuk menjadi pengganti buku nikah. Sejarah karena sekaligus kita tahu siapa namanya. Jadi keberadaan kartu nikah itu implikasi logis dari kita mengembangkan sistem aplikasi SIMKAH tadi.
Sebagai pengganti buku nikah, bukan. Buku nikah tetap terjaga, tetap ada, karena itu adalah dokumen. Ya, buku nikah itu tidak dihilangkan sama sekali.
Hanya penerbitan kartu nikah itu dalam rangka agar lebih memudahkan setiap kita.
Untuk bila suatu saat karena satu dan lain hal diperlukan data-data.
Kependudukannya, status perkawinannya, pernikahannya itu bisa segera.